Satu keluarga di Jalan Takong, Cimanggis, Depok, Jawa Barat ditemukan bersimbah darah.
Satu di antaranya tewas dalam kejadian ini.
Sri Widyastuti ditemukan tewas di dapur rumahnya pada Kamis 10 Agustus 2025.
Korban tewas akibat luka tusuk.
Sementara itu, suami dan anaknya ditemukan dengan kondisi luka dalam kamar yang terkunci.
Warga sekitar sempat mendengar teriakan dari dalam rumah lalu mendobrak pintu hingga akhirnya mendapati kondisi keluarga di dalamnya.
Belum diketahui siapa pelaku pembunuhan ini, namun salah satu warga mengatakan sempat terjadi cekcok antara sang ayah dan anak korban.
5.30, tadi masyarakat mendengar ada teriakan dari dalam rumah. Kemudian masyarakat berusaha masuk ke rumah tersebut untuk mengecek kebenarannya. Karena kondisi kamar itu terkunci, maka masyarakat mendobrak pintunya untuk kamar tersebut. Setelah itu mereka melihat dua orang, yaitu ayah dan anaknya di dalam kamar, kemudian segera mengamankan kedua orang tersebut.
Sebagian ada masyarakat juga mengecek ke belakang, ditemukanlah seorang perempuan di belakang.
Itu ibu dari istri dari yang punya rumah tersebut.
Satu keluarga ditemukan bersimbah darah di Depok, Jawa Barat.
Bahkan seorang ibu tewas akibat kejadian ini.
Untuk mengetahui informasi terbaru dari kasus ini,
Kita sudah terhubung dengan Kapolsek Cimanggis, Kompol Arief Budiharso.
Selamat siang, Pak Arief.
Pertama-tama kita ingin tahu terlebih dahulu bagaimana sebenarnya kronologi kejadian ini.
Dan apakah sudah diketahui siapa pelaku pastinya?
Baik, terima kasih Mbak. Selamat pagi.
Jadi untuk kronologisnya sesuai dengan deskripsi sebelumnya tadi.
Yang intinya bahwa pada kemarin pagi sekitar jam 9.30.
Itu masyarakat mendengar teriakan.
Pada saat itu masyarakat langsung masuk ke rumah yang diduga saksi korban.
Dan berusaha mendobrak pintu kamarnya.
Setelah masuk, yang bersangkutan ditemukan sedang bersimbah darah bersama dengan anaknya.
Kemudian ada beberapa warga lagi menemukan ibunya sudah tergeletak di belakang.
Baik, dari kejadian ini apakah kemudian sudah dilakukan penelusuran?
Hingga akhirnya ditemukan tersangka atau terduga pelaku dari kasus ini.
Yang pertama saya tegaskan untuk dugaan pelaku kita sudah kantongi.
Tetapi tetap kita harus lakukan pemeriksaan lebih detail dan intensif sesuai dengan SOP.
Hal itu bertujuan untuk mengumumkan alat bukti yang ada.
Baik, sejauh ini siapa kemudian yang diduga menjadi pelaku dari satu.
Kondisi cekcok hingga akhirnya membuat ibunya meninggal ini?
Untuk itu nanti kita ekspos lagi, Pak ya.
Kita harus dalami lagi lebih detailnya ya Mbak ya.
Karena dari informasi sebelumnya, Pak Arief, kita ketahui bahwa sempat dinyatakan oleh Pak Arief pula.
Terduga pelaku ini merupakan anaknya ya Pak ya, yang juga menjadi korban.
Atau yang ditemukan dalam kondisi terluka pula?
Betul, itu bisa mengarah.
Tetapi kita harus cukupkan untuk alat buktinya, Mbak ya.
Baik, sejauh ini siapa saja kemudian saksi yang sudah diperiksa dan alat bukti apa saja yang sudah dikumpulkan?
Untuk saksi-saksi tentunya dijadikan alat bukti kita.
Ada beberapa saksi.
Lebih dari 5 orang sudah kita periksa.
Termasuk tetangga, kemudian masyarakat yang masuk pertama kali ke TKP.
Kemudian teman-teman dari korban sendiri juga kita sudah lakukan pemeriksaan.
Selain itu kita juga sudah mendapatkan CCTV di lokasi.
Ditambah lagi kita sudah amankan barang buktinya, Mbak ya.
Barang buktinya berupa senjata tajam, kemudian baju yang berlumuran darah, kemudian handphone.
Baik, senjata tajamnya jenis apa, Pak Arief?
Apa, Pak Arief?
Yang sementara kita amankan jenis golok, Mbak.
Golok itu yang diduga kemudian melukai anggota keluarga yang ada di Depok ini ya Pak?
Melukai anggota keluarga yang ada di Depok ini ya Pak? Betul. Kita.
Ada dugaan kuat digunakan untuk melukai.
Dari kemudian penyelidikan yang sudah terus dilakukan oleh tim kepolisian.
Apa yang kemudian membuat terduga pelaku, ya ini anaknya ini, menjadi pelakunya begitu?
Apa yang kemudian membuat
Temuan-temuan yang mengarah pada kondisi bahwa anaknya ini merupakan terduga pelaku?
Jadi dari keterangan saksi.
Korban salah satunya ada sedikit permasalahan internal keluarga.
Dari permasalahan keluarga yang mungkin belum terpecahkan lah.
Sehingga menyebabkan terjadinya tersebut.
Oke, korban dalam hal ini adalah seorang ayah ya.
Suami dari korban meninggal.
suami dari korban meninggal
Motifnya adalah diduga adanya masalah keluarga hingga akhirnya menyebabkan cekcok begitu, Pak.
Apa kemudian detailnya yang disampaikan oleh pihak korban?
Nanti.
Kami sampaikan lebih detail lagi, tapi untuk sementara kami sampaikan itu aja dulu sementara.
Tadi sudah sempat di.
Dinyatakan bahwa ada kondisi luka-luka begitu yang dialami oleh sang ayah, kemudian juga anak yang merupakan terduga pelaku ini.
Kondisi lukanya seperti apa Pak Arief saat ditemukan?
Rasanya seperti apa, Pak Arief, saat ditemukan?
Untuk saksi korban ayah menderita luka di kepala, Mbak.
Kemudian di tangan juga ada luka juga.
Kalau untuk dari ibu atau dari istrinya.
Kita masih menunggu info resmi dari.
Rumah sakit karena kemarin kita sudah laksanakan otopsi semalam.
Berarti intinya untuk sang ibu yang korban meninggal dunia ini juga ada luka bacokan dengan menggunakan golok tersebut kah?
Nanti kita sampaikan lebih lanjut.
Baik, artinya ini ditemukan di ruangan berbeda ya Pak ya?
Kalau sang ibu ditemukan di dapur, kemudian juga sang anak dan juga ayahnya ini ditemukan di kamar yang terkunci.
Kondisi terkuncinya ini terkunci.
Dari dalam atau terkunci dari luar atau seperti apa, Pak?
Untuk keterangan dari saksi yang kita peroleh bahwa kondisi kamar itu terkunci dari dalam.
Jadi saksi masyarakat, warga itu harus mendobrak pintu tersebut.
Baik, berarti memang sengaja dikunci kondisi kamar tersebut ya saat kejadian?
Dimungkinkan diarahkan seperti itu.
Informasi dari saksi atau dalam hal ini adalah ayahnya ya dari keluarga ini.
Artinya peristiwa pembunuhan ini dilakukan terlebih dahulu di bagian dapur, kemudian baru mengarah ke kamar atau seperti apa, Pak Arief?
Bagian dapur, kemudian baru mengarah ke kamar atau seperti apa, Pak Arief?
Itu nanti kita akan terjawab di prarekonstruksinya.
Untuk informasi awal nanti kami akan sampaikan secepatnya, Pak.
Baik, artinya lagi-lagi ini diduga karena adanya cekcok masalah internal.
Spesifiknya boleh diungkapkah mungkin di sini, Pak?
Nanti kami sampaikan lagi.
Ya, intinya ada permasalahan terkait internal keluarga.
Ya, kami belum bisa untuk menyampaikan secara detailnya.
Tetapi memang diakui dari saksi-saksi menyatakan bahwa ada masalah di keluarga tersebut.
Baik, kita juga perlu mengupdate kondisi.
Dari dua orang korban dan juga terduga pelaku yang ada di dalam rumah tersebut. Sejauh ini kondisinya seperti apa, Pak?
Tadi kan sempat disampaikan bahwa mengalami luka di bagian kepala dan juga tangan.
Penanganannya seperti apa sejauh ini, Pak?
Kalau untuk ayah saksi korban, memang kondisinya sudah cukup stabil.
Akan tetapi masih perlu perawatan yang lebih intensif kembali.
Kemudian untuk anaknya sendiri saat ini sudah.
Sudah dipulangkan atau sudah kita amankan terlebih dahulu untuk pemeriksaan dan pendalaman.
Baik, diperiksa berarti artinya di Polsek Cimanggis ya untuk pendalaman lebih lanjut.
Terakhir mungkin Pak Arief, kalau kita tahu bahwa kondisinya sang ibu ini ditemukan di ruangan terpisah saat kejadian.
Dari penyelidikan polisi, berapa lama durasi dari terbunuhnya sang ibu ini sampai akhirnya juga terjadi kejadian cekcok di dalam
Kamar hingga akhirnya ditemukan warga?
Juga terjadi kejadian cekcok ditemukan warga?
Itu durasinya tidak lebih dari 1 jam, Mbak.
Intinya kurang dari 1 jam lah.
Kejadiannya ini berlangsung pada Kamis sekitar pukul.
Kurang lebihnya, kurang lebihnya. Baik. 9.30.
Dan terungkap karena adanya atau terdengarnya cekcok dari dalam kamar tersebut ya Pak.
Yang akhirnya membuat tetangga.

Apakah kemudian ada keterangan juga dari pihak tetangga atau kerabat yang ada di sekitar rumah tersebut terkait kondisi atau hubungan keluarga?
Sampai saat ini kami belum dapat informasi.

Yang masih jadi tanda tanya yang mungkin juga jawabannya sebenarnya sudah dikantongi oleh Pak Arief adalah motifnya ya Pak ya.
Dari kejadian ini kita masih akan tunggu nanti perkembangannya seperti apa yang diinformasikan nantinya akan dirilis oleh pihak Polsek Cimanggi.
Terima kasih banyak Pak Kapolsek sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News Hour. Kita akan tunggu terus perkembangannya.
Kita akan tunggu terus.
Selamat siang, Pak.